Mas tahu alamat ini nggak, Mas? Oh, Mbak dari sini lurus, nanti belok kanan. Lurus belok kanan. Iya. Oh ya, makasih ya, Mas. Iya, sama-sama. Kamu tuh kayak orang gak ada kerjaan ya.
Kecapean. Terus kamu sakit. Nanti bayi kamu juga sakit kan?
Aku udah gak bisa lagi jagain kamu, Ricky. Jaga diri kamu baik-baik.
Tapi tolong jangan bilang Riri kalau Mbak dapat alamatnya dari saya ya, Mbak.
Tapi kamu gak keberatan kan kalau kapan-kapan Mbak telepon kamu lagi?
Oh, boleh Mbak, boleh.
Apalagi kalau Riri punya masalah, Mbak boleh telepon saya kapan aja.
kita siap siap ya
Mas tahu alamat ini nggak, Mas?
Oh, Mbak dari sini lurus, nanti belok kanan.
Lurus belok kanan. Iya. Oh ya, makasih ya, Mas. Iya, sama-sama.
Ini kok persediaan makanan kamu mie instan semua?
Kamu kan kerja, uang kamu selama ini kamu kemanain sih?
Ya tapi kan gak kayak gitu dong, Ri, caranya.
Buat apa nabung kalau misalnya bayi kamu gak sehat?
Mbak ke supermarket dulu deh biar bisa belanja.
Ntar Mbak bikinin kamu sup ya.
Mbak udah bikinin sup.
Makan dulu yuk.
Kamu tuh kalau makannya jangan sembarangan dong, Ri.
Oh iya, Mbak tahu rumah aku di sini dari siapa ya?
Tahu dari Damar?
Tapi Mbak nggak cerita apa-apa kan soal pernikahan aku yang gagal?
Mbak nggak ada ngebahas soal itu kok sama Damar.
Kamu kapan belinya sih?
Dari Damar, Mbak.
Kalian berdua tuh sebenarnya serasi.
Kenapa mesti pisah sih, Ri?
Mbak, Mbak, tunggu, tunggu. Ini.
Ini bayi aku gerak.
Kerasa nggak bayinya gerak-gerak?
Waktu itu, waktu pertama kali aku ngerasain kayak gini, Mbak.
Sebenarnya aku nyoba nelfon Mbak ke rumah.
Ya udah aku tutup aja teleponnya.
Nanti kalau kamu udah melahirkan, kamu pasti akan merasa jauh lebih bahagia.
Setiap detik tuh rasanya berharga banget.
Kamu harus ingat, kamu gak akan bisa ngebesarin bayi ini sendirian.
Kan ada Mbak Mita.
Ri, udah lah.
Kamu pulang aja yuk.
Jadi kamu juga ada yang urus.
Kamu gak boleh egois loh, Ri, mikirin perasaan kamu sendiri.
Makan lagi yuk sup Mary.
Eh, ntar keburu dingin loh.
Maaf, Bu, tamu Ibu sudah datang.
Kalian berdua ini nggak punya baju setelan atau yang matching sedikit apa?
Ah, Pak Wawan.
Dua anak ini akan bekerja part time di sini.
Pak Wawan adalah general manager di sini. Ya, kalian bisa banyak.
Belajar ya di dia. Ya, bisa langsung dimulai. Terima kasih.
Mar, mendingan juga jadi cleaning.
terima kasih sayang
Sebentar, Pak ya.
Saya sih nggak yakin kalau mereka cuma berteman, Pak.
Karena di foto itu mereka tampak mesra sekali.
Ini saya Riri.
Bu, sepertinya hari ini saya nggak bisa masuk kerja.
Badan saya lagi kurang sehat, Bu.
Kalau kamu nggak bisa masuk hari ini, besok saya akan cari orang lain.
Jangan, Bu, jangan.
Saya segera ke sana.